Memasuki periode pemulihan ekonomi,
Penerimaan pajak menunjukkan tren ekspansi.
Sepanjang tahun 2021 dan 2022 ini,
Rata-rata pertumbuhan bulanan terus mengalami peningkatan.
Dari 20-an persen hingga 50-an persen di awal tahun 2022.
Selain berasal dari kenaikan harga komoditas unggulan Indonesia,
Penerapan Undang-Undang Harmonisasi Perpajakan.
Pelaksanaan program pengungkapan sukarela dan pemulihan aktivitas masyarakat.
Menjadi faktor pendorong pertumbuhan penerimaan pajak. Tentu dengan perkembangan penerimaan yang sangat signifikan dengan pertumbuhan lebih dari 50% ini diharapkan tekanan terhadap tax ratio Indonesia bisa agak dikurangi. Dengan demikian kita mempunyai cukup ruang untuk
Berdasarkan data Kementerian Keuangan,
Hingga akhir April 2000.
penerimaan pajak telah mencapai lima ratus enam puluh tujuh enam
Setara 44,88% dari target APBN sebesar Rp1.265 triliun.
Kepala Grup Departemen Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia,
Wirakusuma mengatakan.
Ada empat hal yang dicermati dari perkembangan perekonomian global.
Yaitu perbaikan penanganan COVID-19.
Ketegangan geopolitik terutama Rusia-Ukraina.
Proteksionisme, dan gangguan rantai pasok.
Empat isu ini membuat dinamika perekonomian global menjadi sedikit berubah.
PDB dunia ini slowing down ya, menurun perkembangannya.
Kemudian harga-harga komoditas global ini juga meningkat.
Sidi memperkirakan ekspor dan konsumsi domestik Indonesia.
Bakal mengalami kenaikan.
Serta menjadi sumber utama pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Namun, dana investasi portofolio akan mengalami peningkatan.
Sehingga berpengaruh terhadap nilai tukar rupiah.
Satu sisi kita masih bersyukur bahwa pelemahan rupiah itu masih termanage ya.
Artinya dibandingkan dengan mata uang negara tetangga.
Pelemahannya masih lebih terukur.
Apindo mengapresiasi langkah Bank Indonesia.
Mempertahankan suku bunga acuan Bank Indonesia di level 3,5%.
Dan berharap situasi perekonomian tetap stabil.
Agar memberikan kepastian terhadap dunia usaha.
Tim Liputan CNN Indonesia.